Ada panggilan kerja.
Itu artinya saya kehilangan anak buah.
Tadi ada Yayat sama temennya.
Dia bilang salah alamat.
Tapi dia udah saya ancam.
Kita udah siap perang.
Kalau mau nyerang ke rumahnya.
Kang Bahar udah lama gak ada.
Tapi kita masih pakai aturan yang dibuat Kang Bahar.
Kita nggak bakal nyerang lawan ke rumahnya.
Kita nggak akan ngebantai orang di depan keluarganya.
Terutama nggak boleh di depan istri atau anak-anaknya. Masalah di jalan, mau lewat perang atau damai.
Harus diselesaikan di jalan. Siap. Biar langsung beres, kasih tahu Bang Edi.
Tentuin saja. Kita ketemu kapan? Di mana? Siap. Saya minta teh panas dulu. Sambil nunggu teman-teman saya datang. Baik, Pak.
Yang lain belum datang?
Akhirnya kamu datang juga.
Sesuatu yang penting buat saya.
Belum jadi copet.
Baik yang mengeksekusi.
Asisten, atau apa pun istilah.
Tetap termasuk copet juga.
Tetap nekat keluar dari ABC.
Poster ini akan saya perbanyak.
Biar semua orang tahu siapa kamu.
Ada perkembangan apa?
Setelah penyerangan ke parkiran.
Belum ada penyerangan lagi.
ada perkembangan apa
belum ada penyerangan lagi
belum ada penyerangan lagi
Bubun kemarin sempat ke rumahnya Bang Edi.
Tapi orangnya nggak ada.
Bubun sama siapa?
Bubun kenal sama Bang Edi.
Tadinya mau berunding.
Tapi Bang Edi menolak buat ketemu Bubun.
Kalian harus satu komando.
Jangan jalan sendiri-sendiri.
Mah, Neng mau kuliah.
Mereka nggak ada.
Mungkin takut sama kita.
Kita cari Didu ke rumahnya.
Kita paksa dia.
Ngasih info lagi soal backing mereka.
Pak, Neng mau berangkat.
Sudah bisa kontak Bang Edi?
Saya udah coba telepon, gak diangkat.
Saya udah kirim pesan juga, tapi belum dibalas.
Kita tunggu perkembangan aja.
Kalau ada apa-apa atau mau apa-apa, koordinasi.
A, makan dulu.
Saya mau ke belakang dulu.
Saya aja yang maju.
Kita kayaknya salah alamat.
London.
Terima kasih, Mang.
Terima kasih, Om.
terima kasih om
Saya sibuk, baru ada penerimaan mahasiswa baru di kampus ABC.
Kamu udah rekrut anak buah?
Udah, baru satu orang, tapi itu juga bermasalah.
Makanya sekarang saya lagi kesel.
Masa baru masuk udah mau keluar?
Kita cari info ke mana lagi?
Ke parkiran yang lain.
Dia masih baru jadi pendamping, baru ikut KKN, kuliah kerja nyopet.
Tahu-tahu bilang ada panggilan kerja.
Kan dia ada panggilan kerja.
Itu artinya saya kehilangan anak buah.
Tadi ada Yayat sama temennya.
Dia bilang salah alamat.
Tapi dia udah saya ancam.
Udah saya buatin contoh poster dan udah saya tunjukin ke dia.
Fotonya saya cetak.
Saya kasih tulisan di bawahnya, awas banyak copet.
Kalau dia tetap ngotot mau keluar, poster itu nanti saya perbanyak.
Bakal saya tempel di mana-mana biar orang-orang tahu dia itu siapa.
Saya kangen sama cilok kamu.
Kalau saya minta? Terus.
Kamu kenal Cecep, Ujang, sama Murad?
Kasih tahu saya di mana bisa nemuin mereka.
Kasih tahu saya di mana bisa nemuin mereka.
Saya nggak tahu.
Tasik, tasik, tasik.
Semarang, Semarang, Semarang.
Parkiran ada yang nyerang.
Parkiran ada yang nyerang.
Barusan Aus nelpon.
Cemen ada yang mukulin.

sekarang ke plate phpj

Sampai jumpa.